Seorang wanita ditemukan tewas dalam kondisi membusuk oleh warga yang tengah mencari bambu di area hutan Bukit Japura, Kecamatan Cicalengka, Kabupaten Bandung.
Berdasarkan keterangan polisi, wanita itu dibunuh oleh kekasihnya sendiri.
AYK, wanita berusia 47 tahun, warga desa Cibiuk, Kecamatan Cikancung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, ditemukan tewas dengan jasad yang membusuk pada 5 Oktober lalu.
AYK merupakan korban pembunuhan dengan tersangka HS.
Setelah ditangkap anggota Satreskrim Polresta Bandung pada Senin, tersangka HS mengaku membunuh korban pada 21 September lalu setelah berhubungan intim di hutan.
Tersangka menyatakan marah karena kekasihnya itu berkali-kali menolak dinikahi karena sang anak belum merestui tersangka menjadi ayah barunya.
Tersangka membawa korban ke tengah hutan, dilakukan persetubuhan terlebih dahulu.
Setelah dilakukan persetubuhan selesai, dipastikan lagi bahwa
Korban tidak mau menikah dengan tersangka sehingga dicekek.
Dicekik hingga meninggal dunia.